Terkait kasus mantan Menteri Archandra Tahar yang memiliki dui kewarganegaraan.
Calon Kepala BIN terpilih Komisaris Jenderal Polisi Budi Gunawan menyatakan.
Akan memperkuat fungsi informasi dari Badan Intelijen Negara.
Untuk bisa memberikan informasi yang akurat kepada presiden mengenai calon pejabat negara.
Pemberian masukan informasi kepada Presiden.
Ini harus betul-betul akurat.
Sesuai dengan moto kerja BIN, yaitu cepat, tepat, dan akurat.
Tentu ada beberapa hal yang harus kita perkuat nanti.
Dalam proses clearance setiap calon para pejabat.